Melalui mimbar ini saya ingin tegaskan lagi sikap politik Demokrat dalam Kongres Surabaya 2 tahun yang lalu.
Partai Demokrat tetap konsisten untuk mendukung Presiden Jokowi beserta pemerintahnya guna menuntaskan masa baktinya.
Tidak ada niat sekecil pun, apalagi tindakan untuk menjatuhkan pemerintahan di tengah jalan.
Tiga sikap politik Partai Demokrat dalam hubungannya dengan pemerintah juga tetap kita pertahankan.
Pertama, pejabat eksekutif, baik gubernur, bupati, dan wali kota dari Demokrat.
Ataupun wakil-wakilnya wajib loyal dan mendukung penuh Presiden Jokowi.
Kedua, Partai Demokrat mendukung penuh setiap keputusan Presiden dan kebijakan pemerintah yang tepat dan benar.

Namun yang ketiga, Partai Demokrat akan mengkritisi dan mengoreksi keputusan Presiden dan kebijakan pemerintah yang keliru dan tidak tepat.
Serta bertentangan dengan kehendak rakyat.
Itu tiga sikap politik kita. Kita pertahankan dan kita insya Allah menjadi partai yang konsisten.